Makasih ya, Juan.
Aku malah jadi ngerepotin kamu lagi nganterin sampai rumah.
Tuan Putri itu nggak boleh buka pintu sendirian.
Silakan Tuan Putriku.
Makasih ya, Juan.
tidak ada yang bisa dipercayai
silakan tuan putri
makasih ya juan
Denger kan suara Adrian tadi? Suara tuh jelek banget, men. Jelek banget.
Kuping gue tuh budek dengar suara Adrian tau gak? Bagusan suara si Aksan ya kan?
Dia walaupun dangdut tapi tetep banget suaranya bagus banget, men.
Semua orang yang punya kuping juga tahu suara dia bagus.
Nyanyinya pakai perasaan.
Oke, thanks banget lu udah ngibur gue.
Lo berusaha ngibur gue.
Tapi emang itu kenyataannya.
Dan gue yakin dia nyanyi pasti buat Lia.
Terus sekarang lo mau nyerah?
Kalau misalnya nanti Adrian menang.
Dia pasti bakalan rebut hatinya Lia dari lo, men.
Lo nyadar gak sih? Hah?
Apa mendingan kita bongkar aja semuanya?
Lo jujur sama Lia.
Lo yang nyiptain lagu itu.
Sepatu saya sudah kusam. Bisa dibikin mengkilat lagi?
Sebenarnya saya nggak benar-benar ingin sepatu saya disemir.
Saya hanya ingin bicara dengan kamu.
Ya udah kalau gitu permisi.
Saya banyak pelanggan yang harus saya semir sepatunya.
Tunggu, tunggu, Ran.
Oke, oke. Baik, baik.
Tolong semir sepatu saya.
Tapi dengarkan saya bicara ya.
Apa kamu sudah memikirkan hal itu, Ran?
Saya ini benar-benar ingin kamu tinggal di rumah itu, Ran.
Saya nggak tega lihat kamu hidup di jalanan seperti ini.
Apalagi kamu kan perempuan.
Hidup sendirian lagi.
Saya sudah selesai. Ranti.
Kamu nggak perlu jawab sekarang.
Kamu akan memikirkannya ya.
Kalau kamu sudah memutuskan untuk tinggal di rumah itu.
Atau kamu perlu bantuan dalam bentuk apa pun?
Telepon saya di nomor itu ya.
Kenapa sih Mas melakukan
Mas kan sudah punya Bu Ingrid dan dua anak emas dari Bu Ingrid.
Lebih baik Mas memperhatikan mereka.
Mas nggak perlu pedulikan saya.
Dan Mas nggak punya kewajiban apa pun terhadap saya.
Toh kita nggak punya anak kan?
Saya nggak peduli.
Saya nggak peduli.
Walaupun kita nggak punya.
Tapi saya tetap mencintai kamu.
Maafkan saya karena tidak bisa memberitahu Mas bahwa kita punya seorang anak.
Maafkan saya tidak bisa memberitahu Mas bahwa Lia.
Lia adalah anak kita.
Saat saya meninggalkan Mas Yos.
Saya sudah mengandung Lia.
Tapi saya tidak bisa memberitahu Mas karena saya tidak mau membebani Mas.
Saya tidak mau Mas harus merasa bertanggung jawab pada saya dan Lia.
Seandainya Mas tahu apa yang sebenarnya.
Saya tidak ingin merusak rumah tangga Mas.
Tadi tuh suara kamu bagus banget loh.
Aku sampai terpesona ngeliatnya.
Eh, apanya yang biasa sih?
Suara kamu tuh luar biasa.
Aku yakin kok, pasti kamu yang jadi pemenangnya.
Kayaknya ada yang nyanyiannya dalam banget deh.
Udah gitu melototin Lia terus lagi.
Jangan-jangan lo naksir ya sama Lia?
Makasih ya, Juan.
terima kasih ya juan

Tuan Putri itu.
Gak boleh buka pintu sendirian.
Silakan Tuan Putri.
Ini mau
ini mobil mewah banget ya
Lu udah jadi orang kaya, yuk.
Bilangin.
Bagi duit bapak dong. Ya.
Orang temen lu aja kaya.
Kalau gitu temen lu nih yang ganteng ini.
Mobilnya aja mau begini.
Jangan ganggu Ayu sama temennya sini.
Perempuan gila.
Lu ngalang-ngalangin gua aja.
Gua kan baru cari duit.
Sini lo, udah lo jangan gangguin ayo.
Kamu mau uang kan?
Ganteng nggak usah, udah simpan duit lo.
Kasih ke dia.
apa sih lu
Kamu. Cukup kan?
ganteng aja lah
biar aku yang kerja
Juan, maafin bapakku ya.
Aku tuh malu banget.
Bapak tuh emang bener-bener keterlaluan deh.
Yuk, kamu gak usah merasa bersalah kayak gitu.
Lagian juga kan semua itu bukan salah kamu.
Bapakku tuh emang gak bisa dibanggain.
Kerjaannya tuh cuma mabok doang sama minta uang.
Kalau nggak dikasih, dia tuh pasti bakal mukulin ibu kalau nggak aku.
Juan, kenapa sih aku tuh harus terlahir dari keluarga seperti ini?
Yuk, kalau misalkan kita bisa milih papa kita sendiri, mama kita sendiri.
Aku juga mau kali kayak gitu.
Sebenarnya yuk, yang sering kamu lihat di TV tentang papa aku.